Rumah permanen berukuran 6 x 6 meter itu cukup mencolok berdiri di lahan 10 x 8 meter.
Terletak di lorong Sungai Putat, Kecamatan Kalidoni, Palembang.
Rumah tersebut memiliki ruang tamu, dua kamar tidur, dapur, dan kamar mandi.
Perabotan rumah tangga juga terisi melengkapi rumah tersebut.
Menurut Gubernur Sumatera Selatan, penyerahan bantuan rumah itu
Setelah Presiden Jokowi bertemu Maunah pada 24 Januari 2022 lalu.
Presiden Jokowi menginstruksikan Kapolresta Palembang.
Agar membangun rumah yang layak untuk Maunah.
Atas kebaikan hati Pak Presiden, semua menjadi tergugah.
Bahwa Bapak Presiden melalui jajaran Polda dan Polresta membangunkan rumah ini.
Tanahnya dibantu oleh warga setempat.
Saat ditanya awak media, Mang Etet menyatakan berterima kasih telah dibangunkan rumah yang layak.
Tapi dengan adanya rumah ini berterima kasih.
ya terima kasih
Terima kasih. Terima kasih. Sudah dapat tempat tinggal yang layak.
Sebelumnya Fatimah Saunah dan adiknya Wardi Saunah.
Yang lebih dikenal dengan sebutan Maunah dan Mang Etet.
Tinggal di gebuk reot yang menyatu dengan kandang ayam.
Rumah tersebut sangat tidak layak ditinggali karena dindingnya lapuk termakan usia.
Atapnya pun bocor dan bisa roboh sewaktu-waktu.
Dono Purwanto, Beni Apriyadi, Palembang, Sumatera Selatan.